Bayangkan Sobat, jika transaksi antar negara bisa dilakukan tanpa bergantung dengan mata uang tertentu. Jadi, transaksinya bisa langsung menggunakan mata uang negara yang
Dalam transaksi bilateral antara Indonesia dengan negara mitra.
Dan transaksi ekonomi dan keuangan lainnya.
yang akan disepakati kedua otoritas.
Dulu, transaksi perdagangan antar negara
Begitu ketergantungan dengan mata uang tertentu.
Tidak semua mata uang dapat digunakan sebagai alat pembayaran internasional.
Bank sentral negara yang sudah bekerja sama.
Menunjuk beberapa bank umum di masing-masing negara.
Untuk bisa menjembatani transaksi antara dua mata uang lokal.
Jadi nggak perlu repot-repot deh menukarkan mata uang negara tertentu.

Melihat dunia yang terus berubah dan terkoneksi,
Transaksi mata uang lokal seharusnya bisa menjadi pilar penting.
Dalam mekanisme perdagangan regional.
Salah satunya adalah mata uang rupiah yang akan semakin kuat dan stabil.
Kita dapat menjual dan membeli barang dari dan ke luar negeri.
Dengan harga yang lebih baik.
Para pelaku bisnis juga akan lebih percaya diri untuk berinvestasi.
Dan tentu, lapangan pekerjaan akan semakin banyak tercipta.
Lewat penggunaan transaksi mata uang lokal.
Kita juga berkontribusi pada pertumbuhan dan stabilitas dalam negeri.

Mekanisme LCT ini bukan hanya membawa angin segar bagi negara yang bermitra,
Tapi juga bagi pengusaha lokal, pelaku bisnis, dan masyarakat.
Untuk bersama-sama merasakan manfaat positif yang dihasilkan.
Merajut keberhasilan bersama dalam pengembangan ekonomi regional.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.